Sebuah video pengakuan seorang ibu di Bangkalan, Jawa Timur yang mengaku bayinya meninggal.
Karena dugaan malapraktik saat proses persalinan ramai di media sosial.
Sang ibu mengaku tidak diberikan rujukan ke rumah sakit oleh pihak puskesmas.
Gimana Bu, saya ini mau minta rujukan, saya nggak mau melahirkan di sini, kata saya. Bentar sama dokternya nggak diangkat-angkat.

Mukaromah bercerita tentang kisah pilunya saat menjalani persalinan di Puskesmas Kedundung
Kecamatan Modung, Bangkalan, Jawa Timur.
Diduga Mukaromah menjadi korban malapraktik.
Yang menyebabkan bayinya meninggal dunia.
Mukaromah mengatakan, bidan di kampungnya sudah menjelaskan kondisi bayi pada posisi sungsang.
Sehingga harus dilakukan persalinan dengan operasi sesar.
Namun amat disayangkan, setibanya di Puskesmas Kedundung,
Bukannya mendapat rujukan ke rumah sakit Mukaromah, malah diminta untuk melahirkan di sana.
Insiden pun terjadi dalam proses persalinan yang menyebabkan sang bayi
Jadi sempat keluar begitu ya bayi ibu dalam keadaan sudah meninggal dunia.
Selalu lanjutnya penjelasan dari pihak puskesmas seperti apa?
Saya itu terputus. Saya nggak mau lagi dilayani di sana. Saya mau minta rujuk.
Aja. Katanya saya ditakut-takuti.
Kamu itu nanti di perjalanan.
Kalau ada apa-apa nggak bidan sini nggak mau tahu ya.
Gitu. Terus sampai ke rumah sakit, kamu nggak bakalan operasi.
Kamu bakalan dipaksa pakai tanah juga, pakai tangan gitu.
Saya bilang biarin, saya rujuk aja.
Oke, akhirnya ibu tetap meminta untuk dirujuk begitu ke rumah sakit ya.
Selanjutnya puskesmas memberikan surat rujukan.
Oke, sampai akhirnya Ibu ke rumah sakit mana, Bu?
Oke, dan akhirnya ditangani di rumah sakit sana ya, Bu?
Oke, dari penjelasan akhirnya penanganan seperti apa Bu ketika berada di rumah sakit?
Ibu mendapatkan dioperasi kah atau seperti apa, Bu?
Pihak keluarga kini meminta keadilan akan kasus dugaan malapraktik yang menyebabkan bayi Mukaromah meninggal dunia.
Didin Muhyiddin, Kompas TV, Bangkalan, Jawa Timur.
Informasi terkini kita tanyakan langsung ke jurnalis Kompas TV Didin Muhyiddin di Bangkalan, Jawa Timur.
Didin, hingga saat ini bagaimana tanggapan dari pihak Dinas Kesehatan setempat terkait dengan dugaan adanya malpraktik di Puskesmas Kedundung, Bangkalan, Jawa Timur?
Usai viral kasus ibu yang bayinya meninggal di Puskesmas Kedungdung.
Hari ini Dinas Kesehatan Kabupaten Bangkalan menggelar konferensi pers mengklarifikasi atas kejadian itu.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan, semua yang dilakukan oleh petugas kesehatan medis di Puskesmas Kedundung sesuai dengan prosedur yang ada.
Berikut petikan wawancara kami dengan Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Bangkalan.
Dari Puskesmas Kedungwunung itu sudah telepon ke rumah sakit waktu itu ya, dan rumah sakit itu sudah menjawab untuk dirujuk.
Dan ternyata di bawah itu terjadilah pembukaan ya, kan tidak langsung pembukaan lengkap.
Pembukaan 4, pembukaan 6, langsung pembukaan 4.
Ya Dindin, untuk saat ini bagaimana juga tanggapan dari pihak Puskesmas Kedundung dan juga kronologi awal bagaimana saat pihak korban berada di rumah sakit?
Untuk saat ini dari petugas Puskesmas Kedungdung menyerahkan kasus ini kepada Dinas Kesehatan.
Dari pihak perawat di sana sudah menjelaskan kronologis kejadian yang terjadi di puskesmas hingga akhirnya bayi yang ada di ibu tersebut meninggal.
Diduga emang bayi yang sudah ke sana dalam kondisi meninggal kurang lebih.
Hingga saat ini Dinas Kesehatan sudah menggelar konferensi pers tadi mengklarifikasi kejadian itu dan turut berbelasungkawa atas kejadian yang terjadi pada Ibu Mukaromah. Gunung.
Untuk saat ini bagaimana dengan pihak keluarga yang informasinya akan meminta keadilan dan apakah juga sudah mengambil langkah pelaporan terhadap pihak kepolisian?
Ibu Mukaromah sudah melaporkan kejadian ini ke Mapolres Bangkalan.
Tadi sempat bertanya kepada pihak keluarga.
Besok akan dilakukan pemanggilan saksi oleh Polres Bangkalan terkait dugaan malapraktik yang terjadi di Puskesmas Kedungdung Modung ini.
Dan saat ini bagaimana dengan kondisi korban sendiri pasca dugaan malpraktik di puskesmas tersebut?
Baik Juno dan saudara, tadi kami sempat mendatangi rumah Ibu Mukaromah karena kondisinya masih labil. Orang tua Ibu Mukaromah.
Ini menjemput anaknya untuk tinggal sementara.
Di Sampang, Jawa Timur. Di rumahnya ini Ibu Mukaromah dirawat oleh orang tuanya. Kondisinya masih labil dan sering dilakukan perawatan.
Petugas medis setempat. Gini. Baik, terima kasih atas laporan Anda, jurnalis Kompas TV Didin Muhyidin dari Bangkalan.